Pandemi virus corona hingga diberlakukannya.
Pembatasan sosial berskala besar.
Membuat pemerintah pusat mengeluarkan.
Larangan bagi umat muslim untuk
Menggelar sholat Idul Fitri dengan jemaah.
Yang masif. Meski demikian,
Pemerintah kabupaten dan Majelis Ulama.
Indonesia Kabupaten Bogor.
Mengizinkan 230 wilayah tingkat.
Desa atau kelurahan yang berada
Menggelar sholat Id.
Menurut Bupati Kabupaten Bogor.
Satgas akan dibentuk di tiap RT.
Untuk mengawal pelaksanaan.
Sholat Id tingkat desa.
Tim gugus juga akan memetakan daerah.
Yang memungkinkan sholat Id dengan protokol.
Tak hanya di Kabupaten Bogor,
Pemerintah Kota Bekasi juga membolehkan
tiga puluh delapan dari lima puluh sembilan kelurahan
Di wilayahnya menggelar sholat Idul Fitri.
Digelar di wilayah RW masing-masing.
Dengan tetap mengindahkan protokol.
Kesehatan. Warga daerah lain.
Yang berasal dari zona merah.
Dilarang bergabung menjalankan sholat Idul Fitri.
Keputusan ini diambil.
Melalui rapat koordinasi dengan
Majelis Ulama Indonesia.
Serta melihat perkembangan penyebaran COVID-19.
Yang cenderung menurun.
Ada 38 kelurahan dinyatakan zona hijau. Ukurannya dinyatakan zona hijau itu di kelurahan tersebut tidak ada lagi pasien ya yang dianggap.
Menteri Agama Fahru Rozi kembali mengimbau.
Agar masyarakat tetap melaksanakan.
Ibadah di rumah.
Id di rumah saja. Saya masih memakai kata menghimbau. Tadi BIN memberikan prediksi.
Kalau kita masih melakukan sholat Id di luar,
Maka akan terjadi pelonjakan.
Angka penularan COVID-19.
Sebelumnya, MUI memperbolehkan.
Salat Id berjamaah dilakukan.
Seperti biasa dengan syarat penyebaran.
Virus di kawasan tersebut sudah terkendali.
Tim Liputan, CNN Indonesia.